Sejumlah pesohor ramai-ramai memberikan hadiah kepada para atlet peraih medali di Olimpiade Tokyo 2020.
Hadiah yang diberikan beragam, mulai dari uang tunai, rumah dan kendaraan bermotor sampai cabang usaha makanan.
Fenomena pemberian hadiah dari para pesohor dan influencer ini menimbulkan pertanyaan, apa sebetulnya motif mereka?
Nah, untuk pengulasnya kita sudah terhubung dengan dua narasumber.
Ya, malam Mbak.
Dan ada Mbak Neng Dara Afifah, sosiolog. Selamat malam, Mbak Dara.
Oke, saya mau ke Mas Gilang terlebih dahulu, nanti baru saya ke Mbak Dara.
Mas Gilang, ini nominal 500 juta bukan nominal yang sedikit.
Kenapa kemudian Anda kepikiran memberi hadiah ini ke Greysia dan juga Apriani?
Jadi pertama kali kenapa ya, sebelumnya emang saya itu salah satu sponsor, Mbak, di
Kemudian sponsor.
Bis yang saya branding.
Yang itu transport itu kita gunakan untuk pengangkutan dan.
Sebelum Olimpiade, selain saya juga.
Inisiasi biar kita yang berlaga di Olimpiade Tokyo semangat.
Keberangkatan kemarin saya sudah menyiapkan ya, bonusnya.
Jika atlet yang meraih perunggu saya kasih 100 juta.
Untuk 200 emas 500 juta.
Oke, Mas Gilang, hadiah ini hanya untuk Greysia Apri atau untuk atlet peraih medali lainnya begitu?
Yes, ini Beji dan Apri masing-masing akan saya kasih 500 juta.
Dan untuk atlet perak.
Akan saya kasih 250 juta dan perunggu 100 juta.
Jadi semua atlet akan mendapatkan J29 Com, Mbak.
Oke, kapan rencananya akan dikasih, Mas Gilang?
Rencananya saya lagi koordinasi dengan Indonesia.
Di katanya akan dengan baru bisa ketemu. Jadi saya menunggu dari mereka.
Oke, saya mau ke Mbak Dara.
Mbak Dara, kalau melihat tadi penjelasannya Mas Gilang begitu ya, yang memberikan hadiah yang sangat banyak begitu.
Kepada Grecia dan juga Apriani serta atlet lainnya.
Anda melihat ini bentuk kegembiraan atau bentuk kebanggaan sebagai warga negara kepada atletnya yang sudah memberikan kehormatan kepada tanah airnya begitu, Mbak Dara?
Semua itu ya.
Jadi ada kegembiraan.
Yang luar biasa.
Jadi pertama-tama sebenarnya gembira ya.
Gembira dan dorongan untuk menghargai ya.
Mengapresiasi, terus juga kebanggaan ya.
Dan sebenarnya mungkin juga di masa-masa pandemi ini juga ada hiburan ya.
Nah, hiburan itu membuat luapan kebahagiaan ya.
Luapan kebahagiaan yang bagi.
Pemberi, semua itu kayak seperti kegembiraan tersendiri juga buat mereka gitu.
Jadi bukan hanya membahagiakan pemenang ya.
Pemenang medali emas ini, tetapi juga membahagiakan si pemberinya saya kira ya.
Jadi bercampur aduk macam-macam gitu.
Dan memang saya kira layak ya.
Layak mereka memperoleh semua itu ya.
Dara, di tengah pandemi tadi Anda sudah singgung sedikit.
Banyak pesohor dan influencer, bukan hanya Mas Gilang tapi teman-temannya Mas Gilang.
Yang mau memberikan hadiah kepada para atlet sebagai bentuk kegembiraan dan kebanggaan mereka.
Anda bagaimana melihat fenomena sosial ini, Mbak Dara?
Sekarang ini kan ada kecenderungan hopeless ya di masyarakat.
Ekonomi relatif lesu gitu ya.
Kayak begitu. Terus juga mungkin kabar yang.
Lebih banyak itu kabar yang kurang membahagiakan ya.
Berupa berbagai misalnya sakit, kematian, dan sebagainya dan sebagainya gitu.
Yang membuat lemahlah secara mental.
Tapi tiba-tiba misalnya ada permainan yang membanggakan.
Terus sudah permainan membanggakan.
Terus juga menang pula.
Misalnya kayak begitu.
Dan saya harus memberikan highlight ya.
Bahwa pemenang ini para perempuan gitu.
Jadi jangan sekali-kali meremehkan.
Perempuan karena perempuan.
Pada kenyataan yang sekarang kita saksikan adalah.
Pemberi kebanggaan bangsa di tengah-tengah pertarungan dunia gitu.
Dan di tengah-tengah kita seperti.
Tipis harapan terhadap hal apa pun.
Tetapi ternyata ada kegembiraan yang luar biasa.
Banyak orang menangis loh.
Dengan kemenangan ini gitu.
Jadi wajar kalau misalnya.
Bagi mereka yang punya uang.
Ya, atau apa namanya, berbagai modal yang bisa diberikan kepada pemenang ini.
Saya kira satu kewajaran.
Dan buat saya sih tidak berlebih-lebihan ya.
Karena para pemenang ini juga.
Latihannya mereka sudah sangat panjang.
Gemblengannya juga sudah sangat panjang gitu.
Mungkin dari puluhan tahun yang mereka lakukan.
Mereka memperoleh penghargaan ya baru.
Mungkin juga bertubi-tubi baru kali ini juga barangkali.
Gilang, ini berarti bentuk kegembiraan Anda.
Bentuk kebanggaan Anda kepada para atlet begitu ya.
Mau menyisihkan uangnya untuk memberikan kepada mereka.
Sebenarnya di awal sebelum Olimpiade dimulai.
Saya sudah sounding akan bonus.
Dan saya juga mengajak para pengusaha.
Dan juga para pejabat untuk bisa ikut memberikan bonus.
Biar para atlet yang bertanding di Olimpiade ini bisa mendapatkan tambahan semangat ekstra.
Mas Gilang, tapi meskipun apa yang Anda dan juga teman-teman pesohor ataupun influencer lakukan ini diapresiasi ya.
Sebagai bentuk kegiatan sosial di tengah pandemi COVID-19.
Tapi banyak juga Mas netizen kemudian yang bertanya begitu ya, segelintir netizen.
Kemudian yang nyinyir, wah jangan-jangan ada motif lain di balik ini.
Pendapatnya Mas Gilang seperti apa?
Prinsip hidup saya.
Semakin kita banyak memberi.
Jadi harapan saya dengan saya memberikan bonus ini ya.
Dan mendapatkan lebih lagi prestasinya.
Biar apa? Biar mengharumkan nama Indonesia.
Mbak Dara, kalau tadi dibilang sama Mas Gilang.
Ya, kebaikan itu emang harus ditebar terus begitu ya, terserah apa kata segelintir orang.
Menurut Mbak Dara begitu, apakah kemudian segelintir orang yang mempertanyakan niatan Mas Gilang?
Dan juga influencer ataupun para pesohor yang memberikan hadiah kepada para atlet ini.
Memang mempertanyakan motifnya itu apa sih sebetulnya?
Apakah ada motif lain, motif ketenaran, itu bisa tergambar seperti itu nggak sih Mbak Dara?
Kita kan nggak bisa ya melarang netizen yang pikirannya negatif ya.
Atau berprasangka buruk terhadap orang-orang yang memberi penghargaan kepada para pemenang yang membanggakan lah bagi Indonesia ya.
Kayak begitu kita nggak bisa lah melarang, biar saja gitu ya, kayak begitu.
Faktanya adalah para pemberi juga bahagia memberikan kebahagiaan kepada.
Kepada pemenang yang.
Membanggakan itu ya, kayak begitu.
Jadi suara-suara netizen yang sumbang gitu nggak usah dihiraukan lah gitu.
Mereka kan negatif, paling mereka menyebarkan hal yang negatif juga ke seantero ruang media sosial ya.
Jadi nggak usah diabaikan, nggak usah dihiraukan.
Oke, suara-suara sumbang netizen nggak usah dihiraukan.
Desa di Rokan ya.
Mas Gilang, tidak usah dipikirkan suara-suara sumbang netizen ini, tetap berbuat kebaikan.
Artinya saya mau tanya Mas Gilang, ke depannya nanti akan.
Memberikan hadiah hadiah lain nggak kepada para atlet yang kemudian nanti mereka akan
Bertanding di ajang-ajang internasional lainnya.
Tentu saja ini bisa menjadi seperti harapan begitu untuk mereka.
Ya, sebenarnya cuma event Olimpiade aja.
Tapi event berikutnya seperti.
Atau di Formula One itu.
Perlu kita kasih bonus gitu loh.
Ya bisa ringan tangan membantu, memberikan support dan juga bonus.
Biar para atlet kita ini tahu.
Dan
Di kancah.
Terima kasih sekali dan semoga para atlet kita bisa lebih banyak memetik prestasi di kancah internasional.
Dan semakin banyak.
Para pesohor dan juga influencer seperti Mas Gilang dan juga teman-temannya yang.
Akan memberikan banyak hadiah kepada atlet atlet yang sudah berprestasi di ajang ajang internasional begitu ya.
Terima kasih sekali Mas Gilang Widya Pramana, pengusaha asal Malang, Jawa Timur.
Dan juga Mbak Neng Dara Afifah, sosiolog.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sehat selalu Mas Gilang dan juga Mbak.
Selalu, terima kasih sama-sama.